Pusat perbelanjaan di DKI Jakarta bersiap untuk menyambut Natal dan Tahun Baru.
Termasuk merubah jam operasional mal pada tanggal merah dan juga cuti bersama.
Berdasarkan instruksi Gubernur DKI Jakarta.
Pusat perbelanjaan di ibu kota diminta untuk merubah jam operasional mal.
Pada tanggal 24 dan 25 Desember dan 31 Desember hingga tanggal 3 Januari 2021.
Perubahan ini sebelumnya disesuaikan dengan instruksi Wakil Ketua Komite Penanganan COVID-19.
Dan Pemulihan Ekonomi Nasional Luhut Binsar Panjaitan.
Adapun kebijakan ini diyakini mampu menekan laju penyebaran virus corona di DKI Jakarta.
Memiliki penambahan kasus sekitar 1.000 kasus positif perharinya.
Dari instruksi gubernur yang kami terima tadi malam.
Itu sudah diterangkan dengan jelas untuk tanggal-tanggalnya, Mbak.
Jadi mulai tanggal 24 Desember sampai 27 Desember.
Dilanjuti tanggal 31 Desember sampai tanggal 3 Januari.
Itu kami akan tutup lebih awal, yaitu jam 7 malam.